Lo mau ke mana?
Ntar dulu dong.
Lo tuh masih punya utang kan sama gue?
Berapa ya? Sejuta kalau nggak salah.
Gue belum punya duit sekarang.
Bulan depan aja ya.
Kenapa lah kau gak bilang kalau mak sama bapak kau mau datang ke sini?
Cobalah hubungin dia dulu.
Pulsa pun nggak ada.
Eh, ini seriusan gak sih?
Benar tidak dia di polisi kantor?
Ini mimpi seperti ini.
Lu tadi ngomong kebolak-balik mulu.
Itu sudah.
Tapi menurut ilmu astronomi yang gue pelajari,
Ayam mati, ayamnya perempuan.
Hati-hati ini penipuan. Bisa jadi yang WhatsApp itu bukan Roman, tapi orang yang pakai HP-nya Roman.
Jadi, maksud lo HP Roman tuh diambil?
Iya, Sam. Ini tuh lagu lawas. Ini modus lama, kayak penipuan ala-ala mama minta pulsa gitu.
Tuh, gue dapet SMS tuh. Tuh, tuh, lu lihat tuh, lu lihat, lu baca tuh. Tuh, tuh.
Bapak lagi di kantor polisi, jangan telepon, kirim pulsa aja.
Ini pasti penipuan nih, gue curiga nih.
Gini deh ya. Daripada kita bingung nggak jelas ya kan.
Dengan lo telepon langsung aja.
Ah, itu sudah.
Ngagetin aja. Apa pakai gue deh.
iya gak ada pulsa
Pak, maaf Pak, permisi. Saya boleh pinjam HP saya nggak? Mungkin itu kerabat saya nyari saya.
Hah? Kok lo nanya gue di mana?
Emang WhatsApp gue gak masuk ke kalian?
Masuk sih, Mam, tapi kita ini mau konfirmasi aja.
Sebenarnya itu lu bukan yang WhatsApp.
Betul tuh.
Ya beneran lah.
Jadi lu sekarang ada di
Gawat, ada Devon.
Kok nggak sama kalian?
Terus itu kenapa tuh?
Pas gue dateng, teleponnya dimatiin.
Eh, mau teleponnya dimatiin, mau teleponnya diterusin, itu bukan urusan lo.
Lo gak usah kepo deh.
Mangkok ayam tukang bubur.
Gua kasih tahu ini bukan urusan, ini urusan kita.
Ya udah, udara berkabut kita main yoyo.
Kayaknya ada yang mereka sembunyiin dari gue.
Eh, tapi gue gak nyangka dah.
Mas Roman dituduh maling motor sih?
Wah, itu saya juga tidak nyangka.
Padahal Roman tuh orang baik toh.
Ada lumut lagi olahraga. Kalau punya mulut harus dijaga. Nih.
Kalau kalian ngomong kencang-kencang nanti ada yang denger, bahaya, bisa jadi fitnah.
Tapi menurut gue yang terpenting sekarang adalah itu si Mr. Kecoa Devon.
Dan curut-curut itu gak boleh tahu masalah ini.
Karena kalau tahu abis sih.
Betul banget. Dan kita nih sebagai sahabat-sahabatnya Roman harus membantu dia sampai keluar dari masalah ini.
Tuh.
Darren kelihatannya bahagia banget ya kalau lagi sama temen-temennya.
Minyak wangi beli di condet. Mau dicium. Aja lu. Daren, kok begini lewat itu?
Dia udah bukan milik gue lagi lo.
Kayaknya keputusan gue mutusin Darren tepat deh.
Lo mau ke mana?
Ntar dulu dong.
Seingat gue ya, lo tuh masih punya utang kan sama gue.
Berapa ya? Sejuta kalau nggak salah.
Gue belum punya duit sekarang.
Bulan depan aja ya.
Lo bayarnya boleh nanti-nanti aja.
Tapi ada satu hal yang perlu lo lakuin buat gue.
ini al qur'an yang kamu minta
Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in.
Ladzina an'amta 'alaihim ghairil.
Ada kunci.
Lan, lu ngapain ke sini?
Lo tuh harusnya sekolah, tau gak?
Lu bisa telat, nanti nilai lu jelek lagi.
Kok lo marah-marah sih?
Ya jelas gue marah lah sama lo, Lan.
Lu tuh gak ikutin apa kata-kata gue tadi.
Kan gue udah bilang, lo jangan ke sini.
Kenapa lo ke sini?
Tanpa lo suruh.
Gue juga pasti bakal ke sekolah kok.
Mau ngasih sarapan buat lo.
biar gue yang suruh